Tim gabungan SAR menemukan roda pesawat dan juga as di perairan Karawang pada Minggu sore.
Objek tersebut merupakan bagian dari badan pesawat Lion Air JT PKLQP.
Roda berikut asnya tersebut ditemukan oleh penyelam TNI Angkatan Laut sekitar pukul 11 siang.
Puing pesawat tersebut diangkat oleh kapal riset Barunajaya.
Pasalnya, Barunang memiliki alat pengangkut berupa A-frame yang dapat mengangkat objek dari dasar laut hingga berat maksimal 8 ton.
Tepat pukul 4 sore, puing pesawat itu kemudian dipindahkan ke landing craft KRI Banda Aceh.
Untuk selanjutnya dibawa menuju posko Jakarta International Container Center di Pelabuhan Tanjung Priok.
Kita dibantu untuk evakuasi satu set ya, satu set roda pesawat, roda belakang beserta as.
Itu kemungkinan berat di bawah 1 ton, sekitar 700 kilo. Ya.
Dari sini kita angkat ke LC dari KRI Banda Aceh, dari KRI Banda yang dibawa ke JCT 2 Tanjung Priok.
Kita dapat informasi ada dua objek yang kita minta untuk angkat.
Yang pertama satu set roda beserta ada rangka pesawat yang menempel di as.
Satu lagi ada bodi pesawat.
Ukuran 2 meter.
Ini lagi proses teman-teman dari Dislambar TNI AL lagi proses.